Episode The Politician kali ini saya seperti Ayu Ting Ting ya, ke sana kemari mencari alamat. Semoga
Bukan alamat palsu. Ini saya mencari salah satu politikus PDI Perjuangan. Ini saya tanya dulu, Mas.
Sorry, Mas Rudi di sebelah mana ya? Mas Rudi sebelah kiri. Sebelah kiri sini ya. Biasanya ketemu politikus.
Ini di rumahnya bagus, ini saya disuruh ke ganggang gitu ya. Ini saya coba cari ya. Mas Rudi.
Mas Rudi, mana ya? Eh, Pak, sebelah situ loh. Bapaknya ada di sebelah situ. Jadi episode
Politician kali ini sama FX Rudy. Ini diminta naik sama Mas Rudi, naik liftnya buatan Mas.
Rudi ya Mas ya? Ya. Buatan Mas Rudi, emang beda ya. Ini kita, aduh, kejedok. Mas Rudi aku kejedok. Ya udahlah. Nah, nah tutup. Pencet yang hijau. Tombol hijau.
Pencet tombol hijau. Wah, kaget. Oke, kita naik.
Ini lift buatannya mantan wali kota Solo.
Nah, oke, ini tinggal. Nih Mas Rudi, terima kasih.
Sudah menerima The Politician CNN Indonesia. Ini aku berdiri sebelah sini ya, Mas ya. Boleh, boleh.
Mas Rudi lagi ngapain? Mas Rudi ini rempong-rempong. Ya, Lagi apa? Baru betulin.
Ini loh, supaya enggak tampias. Oke, ini liftnya berarti belum selesai. Belum, ini.
Baru masang apa itu, Mas? Oh, supaya tidak kena Ya, tidak kena tampias air.
baru pasang apa itu
jadi wali kota solo ini kerjaan yang ngelas

Wali Kota Solo ini kerjanya ngelas. Ya, Hobinya ngelas. Hobinya ngelas. Gimana kabar Mas? Sehat? Waras. Waras. Oke, Mas Rudi, ini kita selesaiin dulu mungkin ngelasnya. Sebentar kita jalan-jalan sedikit mungkin ke taman kali ya? Oh, boleh. Boleh ya Mas.
Nah, ini dia Preman yang dicari-cari sama Bu Mega pada saat HUT ke-50 PDI Perjuangan. Dulu. Ini kita turun ke bawah ya, Mas?
ini kita turun bawah ya mas
Oke, kita turun. Ini beneran buat sendiri nggak sih ini, Mas? Beneran buat sendiri kan? Iyalah. Ini pencet yang merah ya? Merah. Nah, turun.
Mas Rudi ini sudah naik lift buatannya ini di Taman Sunan Jogokali. Nah, ini Sunan Jogokali ini apa sih, Mas? Taman apa sih? Taman.
Sunan Joko kali ini.
Sebetulnya dulu ini adalah.
Hamparan bantaran yang kosong.
Karena sudah direlokasi 1.751 rumah.
Jadinya kan jadi kosong.
Dan jadi tumbuh-tumbuhan liar itu kan banyak.
Akhirnya saya selesai menjadi.
Wali Kota 17 Februari 2020.
Kita langsung melakukan penataan Taman Sunan Jogokali ini. Nah,
Sunan Joko Kali ini ada kepanjangannya.
Kenapa dinamakan Taman Sunan Jogokali?
Dan gambaran Ibu Ketua Umum.
Yang belum sejahtera lahir batin.
Dalam singkatan Sunan Jogokali.
Biarpun hidupnya menderita lahir batin.
Tidak mudah dipengaruhi.
Tidak pernah khawatir.
Berpegang pada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Ini kalau ada penonton mungkin ditepukin tanganin.
Fresh banget nih kayaknya di HUT ke-50.
PDI Perjuangan disebut nama.
Rudi mana? Rudi ada.
Apa ono apa ora kan.
Terus disebutkan preman ibaratnya.
Nah itu maksudnya tuh emang Mas Rudi ini preman pensiun.
emang kan katanya sobatnya nih katanya tahun sembilan puluh tiga itu ceritain mas

Dari awal suka mungkin apa Mas, preman tuh apa? Malak.

Dulu saya ini kan sukanya main judi.
Judi, ya, judi apa sih Mas? Judi ini? Ya.
Ya judi kartu kita sebagai bandar.
Waduh, takut aku. Iya. Apa
Terus kan ini kan sebetulnya nggak halal.
Karena ya untuk nambah-nambah kehidupan keluarga.
Dan suka berkelahi.
Sehingga dulu kan ketua umum saya ini kan dijuluki ketua umum preman.
Karena anak buahnya kan suka mabuk, judi, berkelahi.
Namun preman saya bukan preman yang merugikan orang lain.
Merampok, mencuri, menjamret, tidak.
Namun preman yang dijuluki oleh Ibu Ketua Umum itu.
Adalah suka berkelahi.
Jadi ketika Ibu Mega itu menyampaikan ke saya.
Ada yang mungkin membuat ibu enggak begitu senang hatinya.
Ya, kalau boleh saya cari, Bu.
Nah, baru diajak ngomong gitu aja premannya keluar.
Nah itu ya artinya sebagai kader partai.
Harus punya prinsip, punya sikap, dan punya komitmen terhadap pimpinannya.
Pimpinan saya tidak boleh dicubit oleh siapa pun.
Kalau sampai tercubit.
Saya yang harus merasakan cubitnya juga.
Saya yang harus menghadapi, bukan ketua umum saya.
Itu mental preman yang disebut sama Bu Mega.
Nah, itu tobatnya tahun 93 kenapa, Mas?
Dapat hidayah, dapat mimpi, didatengin siapa?
Ya, karena itu ada kakak saya yang tokoh Katolik betul.
Saya didaftarkan menjadi prodiakon.
Oh, jadi titik baliknya ini pas jadi prodiakon.
Kalau prodiakon kan harus menghindari hal-hal yang melanggar aturan-aturan gereja. Gereja.
Salah satunya mabuk itu sudah enggak.
Berjudi sudah sama sekali enggak.
Berkelahi juga enggak, namun jangan digoda saya. Gitu.
Kalau digoda masih berani untuk berkelahi gitu aja.
Tapi maksudnya dari kehidupan yang mabuk, judi dan segala macam, kemudian.
Langsung tobat gitu drastis itu kan pasti bukan perjalanan yang mudah gitu, Mas.
Ya itu kan perjalanan panjang ya.
Karena 93 itu saya dimintai uang saku anak saya itu saya tidak bisa memberikan.
Karena ketika saya main judi itu menang itu kita bagi-bagikan.
Namun begitu kalah judi, satu sen pun saya tidak pernah bawa uang.
Dari situlah saya bertobat, langsung saya ditawari untuk menjadi prodiakon.
Dari situ. Artinya hal-hal yang tidak halal itu tidak baik untuk diri sendiri maupun keluarga.
Dari situlah ya Mas ya.
Mas, ini ngomongin soal tobat, tapi ini kan bentukannya Mas Rudi ini masih serem ya.
Ini yang paling khas dari Mas Rudi adalah kumisnya.
Nah, ini Mas Rudi manjangin kumis dari kapan sih, Mas?
Saya sudah nikah dengan istri saya sudah berkumis, namun kan masih.
Masih tipis-tipis lah. Ya, setelah.
Itu ya kita piara terus. Jadi ciri khas sekarang ya, Mas ya? Ya, enggak tahu. Nggak tahu. Saya suka.
Miara kumis gitu aja. Kalau ini kasih piara semua, udah tiap hari kita potong, kita cukur. Oh.
Terus ini, jadi brewoknya seperti anak saya yang brewok itu kan belum lihat toh. Belum.
Lihat. Ya, ya, ya, ya. Oke, oke, oke. Baiklah, ini dengan tampilannya yang sungguh sangar tapi punya
Konsistensi ya. Nanti kita ngobrol banyak lagi, Mas. Ya, monggo, monggo silakan. Oke.
Waktu pemerintahan Orde Baru itu digusur.
Itu tiga kali digusur seperti sampah kan gitu, tidak ada ganti rugi sama sekali.
Solo, Rudi. Ono pora? Itu Pak Rudi itu sampai hari ini. Itu urusannya itu maunya berantem.
Pimpinan saya tidak boleh dicubit oleh
Siapa pun. Kalau sampai tercubit, saya yang harus merasakan cubitnya.
Mas. Nih, nih. Ini.
Seram ya Mas ya bermain dengan mesin. Ya. Kayaknya cukup kali ya, cukup kali ya Mas ya. Aduh. Oh,
Bola pingpong. Mas Rudi ini emang olahraganya sukanya pingpong salah satunya ya?
Saya lihat di Instagram banyak banget. Salah satu kalau tidak ada teman saya tenis meja. Tenis meja, ini mainnya sama mesin. Ya. Mainnya
Kalau ada teman, saya bulu tangkis, tenis, sepak bola, Bola voli masih. Sepak bola.
Main. Masih main. Ya. Dulu mantan atlet tenis meja ya, Mas? Saya dulu tahun 70-an tanah saya sempat jadi atlet tenis meja.
Karena saya nggak bisa forehand, harus diganti forehand. Akhirnya saya keluar dari tenis meja. Saya
Mengikuti bola voli. Bola voli. Selain jadi mantan atlet tenis meja, bola voli, terus apa lagi, Mas? Ya, terakhir saya
ya cukup lumayan lah waktu itu
Terus akhirnya saya beralih ke bela diri karate.
Karate. Sampai sekarang karate, Mas? Sampai.
Sampai sekarang. Berarti ini fitnya karena terus olahraga ya,
Ya, sepeda sekarang.
Sepeda yang paling banyak. Paling jauh mana, Mas, sepedaan?
Mas Rudi, ini bicara soal Mas Rudi, kegiatan sehari-hari.
Kemudian nggak lepas kalau ngomongin soal di sini saya lihat ada beberapa foto Mas Rudi dengan Bu Mega. Kedekatan.
Dengan Bu Mega ini boleh diceritain, Mas, ini pertama kali ketemu Bu Mega ini di mana, kapan?
Karena sudah jadi kader dari tahun 77 ya Mas ya?
Saya tahun 77 itu sudah menjadi Bankordes namanya dulu.
Jadi pembantu koordinator desa.
Kalau sekarang PAC apa, Mas?
Bukan, beda lagi.
Lantas tahun 82 saya menjadi sekretaris Komdes.
Tahun 87 saya jadi ketua Komdes.
Tahun 92 saya menjadi sekretaris Komcad.
Tahun 96 saya diangkat menjadi Ketua PAC Promax.
Ketua Komcad Promek.
Tahun 2000 saya dipilih menjadi ketua DPC sampai sekarang.
Selama dengan Mbak Mega, waktu itu saya panggilnya masih Mbak.
Itu mulai 86 akhir, 87 sampai sekarang.
Itu pertemuannya seperti apa?
Pertemuannya ketika Mbak Mega dicalonkan sebagai anggota DPR RI.
Dapil Jateng 1.
Di situlah kita mulai berjuang untuk memperjuangkan Pak Marhen.
Nah, ketika Mbak Mega kampanye di Jawa Tengah.
Itu dalam satu lapangan.
Itu tingginya lapangan itu ya kira-kira 3 meter lah.
Hampir ya 2 meter lah, tinggi seperti dangdutan itulah.
Luasnya itu kira-kira 48 meter persegi.
Yang datang ya kira-kira 50 orang.
Pertama kali Mbak Mega.
Namun Mbak Mega tidak pernah berhenti untuk berpidato.
Mbak, pidato terus.
Saya Megawati Soekarno Putri.
Putri Bung Karno.
Siapa yang mendengar dari balik jendela?
Balik pintu silahkan datang ke sini.
Selang 3 atau 4 hari lupa saya.
Lapangan itu penuh.
Dapat satu kursi.
Hanya Mbak Mega.
Kayaknya kalau kenangan manis dengan beliau cukup banyak lah. Banyak.
Jadi mulai dari kampanye yang pesertanya sedikit sampai banyak.
Mulai dari V-belt ataupun strengthnya mobil.
Mbah Mario putus saya ganti dengan serat nanas yang kita beset, kita tampar.
Bisa jalan sampai pasar kita ganti dadung.
Paginya baru kita ganti.
Lantas ketika di kamar bersihkan kamarnya.
Sering dipakai tidur kucing dibersihkan.
Mbah Maryo marah-marah.
Itu pun saya bagaimana supaya Mbah Marijan tidak jadi marah-marah.
Kerusuhan 27 Juli itu.
Ketua umum saya duduk kursinya.
Kakinya patah satu.
Nah, ini saya tahu nih ceritanya nih. Katanya.
Akhirnya patah satu. Ada yang ganjel.
Akhirnya kaki saya yang saya masukkan untuk nahan kursi ini supaya tidak jatuh.
Karena filosofi pimpinan jatuh dari kursi itu tidak baik bagi saya.
Begitu Mbak Mega.
Waktu itu masih badannya masih langsing lah.
Jawabnya gitu aja.
Setelah Mbak Mega diberi kesempatan untuk pidato, kursi itu saya ambil, kita ganti dengan kursi yang baru.
Ya, mau sakit atau tidak, yang namanya komitmen pemimpin tidak boleh jatuh dari panggung maupun dari kursi.
Ya biru semua.
Ini dari ceritanya Mas Rudi ini mengikuti perjalanan politik Bu Mega dari awal.
Apa yang membuat Mas Rudi ini merasa bahwa oh ini pemimpin yang menurutku inilah pemimpin yang paling benar atau sekiranya yang paling cocok dengan prinsip.
Jadi sama dengan prinsip yang saya bangun.
Perjalanan Bung Karno sampai ke Mbak Mega, bahkan sampai cucunya mungkin, ini belum ada kesejahteraan lahir batin.
Bung Karno dan sampai Mbak Mega.
Saya pun juga sama.
Waktu pemerintahan Orde Baru itu digusur itu 3 kali.
Digusur seperti sampah kan gitu.
Tidak ada ganti rugi sama sekali.
Nah, sehingga dengan komitmen yang saya berikan kepada Ketua Umum Bu Megawati Soekarno ini, saya menilai bahwa beliau ini benar-benar meneruskan perjuangan bapaknya.
Satu yang saya ikuti beliau, saya kagumi dan acungi jempol, beliau adalah negarawan maupun sosok.
Perempuan yang sangat-sangat tegar, tabah menerima apa yang diberikan kepada beliau.
Pernah kena semprot Bu Mega nggak sih?
Sering, kalau semprot sih enggak ya.
Setiap rakernas, setiap kongres, setiap mengumpulkan kader banyak, pasti saya yang dicari.
Rudi Solo datang enggak? Ada, Bu, padahal jauh.
Awas ya kalau kamu sampai korupsi tak sembelih.
Makanya saya tidak mau melakukan hal-hal yang melanggar hukum.
Terutama korupsi tadi.
Nah, sehingga kalau ibu di mana-mana mencari saya itu ya mungkin kenangan manis yang kenangan susah.
Yang tidak mungkin beliau lupakan.
Pulang menuju ke Solo lewat Salatiga dicegat oleh Orde Baru waktu itu TNI Polri.
Saya dipukuli, digebuki pakai rotan dan sebagainya, kita melawan.
Ibu juga tahu waktu itu kira-kira.
Nangis juga mungkin ya.
Setelah saya ditodong senjata, ya mending saya berhenti. Berhenti.
Tapi kan yang namanya dua insan manusia, pasti kan ada perbedaan prinsip.
Meskipun mungkin khasanah dasarnya sama begitu.
Tapi mungkin tindakannya, kebijakannya berbeda. Ada nggak? Oh ya,
Nah, ini pernah nggak, Mas?
Mas Rudi misalnya merasa bahwa keputusan dari Bu Mega ini kok seperti ini ya Ibu.
Pernah nggak, Mas?
Kenapa Bu seperti ini?
Jadi kemarin saya sampaikan juga.
Dengan PP nomor 25 tahun 25A.
Itu bahwa menjadi calon bupati wali kota DPRD.
Itu harus menjadi anggota partai minimal 2 tahun.
Tetapi karena saya memberikan hak prerogatif karena saya peserta kongres.
Pada beliau, apa pun yang diputuskan beliau adalah harus wajibnya dimenangkan dan dilaksanakan.
Tetapi saya memberi masukan ini.
Mbok yang ini jangan di.
Jangan, jangan dimasukkan dalam aturan partai.
Sehingga kalau memberi rekomendasi pada yang lain ini bisa dihindari.
Itu salah satunya pada saat.
Berarti Mas Gibran ya yang ingin dicalonkan. Ya.
Ya, tidak hanya Mas Gibran aja.
Kalau Solo kan selalu dalam proses penjaringan dan penyaringan itu selalu melalui proses dari anak ranting.
Setelah selesai dikirim ke DPD dan DPP partai.
Nah, sehingga dengan adanya proses itu selesai dan sesuai dengan aturan partai ya kita kirim ke sana.
Waktu itu kan Mas Gibran tanggal 9 September.
2019 langsung mendaftar menjadi anggota partai di DPC.
Ya kita buatin.
Setelah itu daftar di DPD mencalonkan wali kota.
Ya enggak apa-apa, saya enggak akan menghalang-halangi karena itu adalah hak dari warga negara Indonesia.
Dinamikanya pada saat itu cukup besar berarti ya.
Cukup besar, namun saya tetap kekeh.
Bahwa yang sesuai aturan, proses sesuai aturan partai itu calon wali kota Solo itu ya Pak Pur dan Pak Teguh.
Spanduk mana-mana juga isinya Pak Pur dan Pak Teguh.
Tapi pada saat itu karena Karena rekomendasi turunnya Mas Gibran dan Pak Teguh, ya saya langsung putar balik.
Putar balik untuk mensosialisasikan itu semua dan mengembankan Mas Gibran itu.
Pada saat itu Mas Rudi protes nggak ke ibu? Bu? Enggak.
Enggak pernah protes saya. Saya kalau sudah ibu A ya sudah, saya jalankan.
Enggak protes saya, enggak pernah saya protes karena itu hak prerogatif beliau.
86, sekian persen. Oke. Aduh, ini ngomongin serius-serius, Mas, aku dari tadi kerucuk-kerucuk. Apa ini?
Kita makan dulu aja.
Ya kita Siap.
Habis dihantam oleh mesin pingpongnya Mas Rudi, aku lapar. Jadi let's go, Mas.
Ini kita minum-minum, kita makan-makan dulu. Yuk.
Ini nanti kecewa dengan saya, sakit hati dengan saya, karena saya mau menduduki jabatan Wamen PUPR ya, atau jabatan yang lain.
Aduh, ini udah diajak ke
Makasih Ibu. Ini dia prinsesnya Mas Rudi.
Apa tuh ngomongnya ya?
Ibu sama bapak tuh nikah tahun berapa ya?
Ingat, Bu, ingat ya.
Ingat ya. Ibu dulu pas

Dulu berarti pas masih nakal-nakalnya, berarti Ibu udah kenal ya, Bu? Oh iya.
Cinta pada pandangan pertama atau gimana sih?
Wis. Ya mungkin setiap hari ketemu.
Temen main ya, Bu?
Ya, rumahnya depan ada apa berhadapan-hadapan.
Jadi waktu itu pacaran berapa lama Ibu sama Bapak waktu itu?
Ya, lama lah. Lama.
Lama banget.
Ada yang berubah nggak sih Bu dari Mas Rudi pas dari zamannya apa ya Mas ya?
Dari zamannya bujangan, pacaran tuh kan, terus nikah, terus jadi politikus sampai dengan sekarang.
Apa Bu, ada yang berubah nggak dari Bapak?
Ya, perubahannya sekarang jadi orang baik.
Emang dulu jahat, Bu?
Jadi Berubahnya sekarang sudah tidak main judi. Diomong lah, Bu.
Saya tidak pernah mabuk-mabukan.
Tidak pernah berkelahi, kan gitu aja.
Itu paling bedanya.
Ya, premannya ada di situ aja.
Galak nggak sih, Bu?
Kalau di rumah Bu, sama ibu, sama anak-anak, bapak.
Bapak kan tampilannya ini kan, wah preman banget kan, Bu.
Kumis tebel, wah otot langsung semua urat kelihatan gitu.
Aku aja pas pertama nyapa takut loh.
Galak nggak, Bu?
Pernah ada cerita.
Lah saya.
Pernah dimarahin apa, Bu, sama
Oh, banyak. Oh, banyak. Kalau kayak misalnya cucian belum diangkat gitu.
Saya marah.
Ini mau nyuci apa enggak kan gitu.
Kalau enggak tak cuciin sendiri kan.
Oh gitu. Ibu kalau
bareng bareng gimana tuh
Bareng, Mbak. Bareng-bareng gimana tuh? Kalau bareng-bareng ya nyuci kan saya yang kecil.

satu keluarga berarti ya
Mau toh ya?
preman nyuci itu mau

Suruh pakai celana ibu ya, Bu, ya?
Ya ndak lah.
Bapak tuh ada nggak sih, Bu, ngedidik anak tuh harus kayak gini gitu?
ada enggak pak
Ada, Bu, Pak.
Katanya anak-anaknya nggak boleh, partainya nggak boleh beda katanya.

dia ikut bapaknya
Iya, tapi kan anaknya juga nggak mau ke mana-mana, Mbak. Dia ikut bapaknya. Iya. Dia mendukung bapaknya. Semua anaknya. Kalau soal politik itu apa sih, Pak?
Yang pengen diturunin ke anak-anak tuh apa sih? Ya.
Politik itu sesuatu yang unik yang harus dikelola.
Kalau mau terjun ke partai politik harus paham bahwa partai politik itu hanya sebagai alat perjuangan.
Untuk meraih sebuah kekuasaan untuk kesejahteraan rakyatnya.
Nah, sehingga anak-anak ini sekarang sudah saya ajari berpolitik di rumah tangga.
Berpolitik di rumah
Berpolitik di lingkungan masyarakat.
Berpolitik sosial, gotong royong, dan sebagainya itulah.
Itu yang saya ajarkan anak-anak.
Supaya anak-anak itu paham sebelum anak-anak saya itu terjun menjadi pengurus partai politik.
Namun paham dulu.
Terus yang kedua, saya memberikan contoh pada anak-anak saya.
Ketika ada warga masyarakat yang meninggal dunia.
Mulai dari kalau orang Jawa bedah bumi.
Jadi menggali kubur sampai peti mati dan seterusnya itu.
Dulu saya yang ngurus.
Jadi politik sosial harus dilakukan juga.
Gotong royong kerja bakti juga harus ikut.
Sebagainya. Berarti sebenarnya kalaupun anak-anak mau masuk politik ikut jejak bapaknya ya sangat pintu terbuka lebar begitu.
Betul, itu terbuka lebar.
Tetapi saya pesan.
Kalau masuk partai politik, kamu mesti harus punya tujuan.
Kalau sudah punya tujuan.
Kamu harus selesai dengan dirimu sendiri.
Jangan menggantungkan hidup di partai politik, namun bagaimana menghidupi partai politik.
Sehingga kalau nanti pada suatu saat kalian menjadi pemimpin di partai politik atau pemimpin di masyarakat.
Kamu sudah tidak berpikir dapurku nanti asapnya ngepul apa enggak.
Nah, sehingga bisa menempatkan diri.
Bahwa yang namanya pemimpin itu pelayan, bukan penguasa.
Nah, ini kan namanya Mas Reo ini lagi sering banget dijodoh-jodohin sama Kaesang yang katanya mau masuk politik. Sudah. Dulu mah Dijodohin.
Sama dulu Mas jodohin sama Mas Gibran juga.
Wong namanya wacana boleh-boleh saja. Boleh.
Tetapi anak saya waktu pemilihan tahun 2020 kan sudah jelas.
Bahwa partai itu sudah ikut proses penjaringan.
Waktu itu anak saya kan juga pengurus PAC tingkat kecamatan.
Nah, sekarang kalau mau diwacana dijodoh-jodohkan sah-sah saja.
Semua kan tergantung ketua umum.
Tapi cocok nggak menurut Mas Rudi dari kacamata Mas Rudi sama Ibu gitu? Ini Mas Leo sama Kaesang cocok. Kalau cocok,
Cocok atau tidak itu yang menilai rakyat.
Saya tidak pernah menilai keluarga saya sendiri, anak saya, dan keluarga-keluarga saya yang lain tidak pernah menilai.
Mau dijodoh-jodohin anaknya Mas Rudi, anaknya Pak Jokowi. Terserah.
Atau ini sebenarnya wacananya cek ombak nih? Ini.
Saya tidak pernah cek ombak.
Terima nggak nih anaknya Mas Rudi sama Kaesang nih atau gimana?
Enggak tahu kalau cek ombak itu ya nanyakan yang ngecek ombak itu sendiri kan.
Yang membuat ombak siapa itu dicek kan gitu.
Lantas masyarakat juga dicek.
Dan mohon maaf, telinga saya kan lebih banyak daripada Mbak Dia.

Sana.
Saya kalau menyampaikan kader saya, mata dan telinga banyak saya.
Tapi kalau anak itu masuk ke dunia politik takut disampaikan atau dianggap orang-orang,
Ini dinasti politik nih untuk melanggengkan kekuasaan keluarga. Oh, nggak bisa.
Yang namanya dinasti itu begini.
Saya hari ini jadi ketua DPR.

Besok anak saya tak tunjuk jadi ketua DPC itu dinasti.
Penunjukan. Tetapi kalau melalui proses itu tidak dinasti.
Itulah negara demokrasi.
Umpama anak saya dicalonkan menjadi ketua PAC.
Kan yang mencalonkan dari pengurus anak ranting-ranting.
Dan jadilah musyawarah anak cabang khusus memilih pengurus partai.
Konfercabsus memilih pengurus DPD.
Mas, ini kan sudah jadi pelayan di pemerintah kota.
Ini saya mendapatkan, meskipun telinga saya cuma dua, Mas.
Tapi saya dapat info katanya Mas Rudi ini sebenarnya pernah ditawarin untuk jabatan Wamen PUPR sebenarnya.
Kenapa nggak mau, Mas?
Jadi begini, saya bekerja ini menggunakan rasa.
Karena menawari saya itu setelah pilkada.
Jangan sampai nanti yang namanya Pak Ahmad.
jangan sampai nanti yang namanya pak ahmad
Ini nanti kecewa dengan saya, sakit hati dengan saya.
Karena saya mau menduduki jabatan Wamen PUPR.
Ya, atau jabatan yang lain.
Karena nanti pasti beliau menilai.
Oh, ternyata Pak Rudi kemarin mengusulkan saya lewat proses politik.
Ternyata hanya basa-basi.
Ternyata sekarang barter.
Menjadikan Mas Gibran menjadi wali kota.
Barternya saya menjadi Wamen PUPR.
Itu saya hindari.
Lebih baik miskin harta daripada miskin mental.
Miskin harta berkah, miskin mental musibah.
Nah, itu yang saya pegang sampai dengan besok kalau Tuhan mengambil saya.
Oke, siap. Saya jadi lapar, makin lapar. Boleh langsung makan ya, Mas? Silakan.
Silakan, Mbak, nggih, nggih.
Bakwan.
Mbak Puan juga tidak ada persoalan.
Sepanjang dan selama ketua umum itu memberikan rekomendasi.
Hukumnya wajib bagi kader partai untuk melaksanakan dan memenangkan.
Lagi ngajak saya di tepian bantaran apa sebutnya? Sungai Bengawan Solo. Sungai Bengawan Solo. Ini suasana.
Seger gitu ya, Mas. Untung nggak hujan ya, Mas ya. Ya. Ini menariknya di sini karena tadi udah main.
Ke tamannya, terus ini juga melihat ada apa nih Mas, prakarya ini. Ini karya anak-anak pinggir kali, pinggir.
Sungai maksudnya gitu. Ini idenya Mas Rudi. Iya. Ini tapi menariknya, saya lihat ini ada Bung Karno. Ini kita
Jalan dikit, Mas, biar penonton lihat. Ini ada Bung Karno, ini bapak ideologisnya Mas Rudi. Ini Bapak ideologis.
Saya dan Bapak Bangsa dan Sang Proklamator. Oke, lanjut dua langkah lagi Ada Bu Mega. Ya. Ini Ketua Umum.
Saya yang belum sejahtera lahir dan batin. Belum sejahtera lahir dan batin. Iya, karena mulai dari ayahnya.
Bapaknya sampai dengan putranya yang sekarang jadi ketua umum pun masih banyak rintangan-rintangan.

Ini saya dapat informasi katanya memang Mas Rudi bangun taman ini juga terinspirasi.
Ya, bukan terinspirasi. Satu, saya memang punya mimpi untuk memanfaatkan bantaran sungai Bengawan Solo.
Ini bisa bermanfaat untuk masyarakat umum. Dan ini adalah perintah dari Ibu Ketua Umum. Kita harus
Merawat Ibu Pertiwi. Oh, salah satunya itu. Iya.
Salah satunya itulah sehingga saya mengajar anak ngajarin.
Anak-anak untuk cinta tanah dan air. Nah, Termasuk bikin-bikin seperti ini. Kan ini tempat.
Wisata yang murah, meriah, artinya satu gratis, tidak perlu mengeluarkan uang masuk.
Di daerah ini. Namun kalau untuk jajan ya harus bayar sendiri. Ya. Namun yang lebih penting di samping.
Untuk merawat bantaran sungai jadi tempat wisata.
Yang paling penting adalah bagaimana membudidayakan ataupun mengembangkan UKM UMKM ini.
Untuk bisa mendapatkan rezeki sehingga dapat membantu keluarga untuk bisa memberikan uang saku untuk anaknya.
Membantu untuk beli beras, paling tidak kan seperti itu kalau dapat untung yang ada di sini.
Karena kalau musim kemarau itu sini tidak pernah sepi.
Tapi yang ketiga ada Pak Ganjar. Nah, ini.
Pak Ganjar ini gubernur saya. Iya. Gubernur saya dan mudah-mudahan doa saya menjadi pemimpin Republik Indonesia.
Doanya gitu. Itu juga kan yang bikin Mas Rudi kena sanksi dari Mas Hasto dan Pak Komarudin dipanggil tuh ya.
dipanggil itu ya
Tidak apa-apa, saya anak ideologis Bung Karno dan saya kader yang militan, bukan kader loyalis.
Kalau militan itu tidak pernah kecewa, tidak pernah mutung apabila keinginannya tidak terpenuhi.
Sehingga disakiti pun tetap PDI Perjuangan. Disakiti pun tetap hormat pada ketua umum saya.
Ibu Megawati Soekarno Putri yang
Saya anggap sebagai negarawan yang bisa mempersatukan PDI Perjuangan dan mempersatukan bangsa Indonesia.
Jadi maksud Mas Rudi, pas kemarin disanksi itu artinya dihukum kan begitu?
Kemudian berarti tidak apa-apa, meskipun dihukum tetap PDI begitu.
Sebetulnya kalau dihukum sih enggak ya.
Ya, diberi peringatan sanksi terakhir dan keras, sanksi keras dan terakhir ini kan sudah tidak ada sanksi lagi.
Iya. Ya, itu.
Tetapi bukan itu.
Selama saya mendoakan Mas Ganjar, Pak Gubernur ini menjadi pemimpin Republik Indonesia.
Namun semua ada di tangan Ketua Umum PDI Perjuangan, Profesor Dr. Hajah Megawati Soekarno Putri. Iya.
Nah, sekarang saya tanya dulu sama Mas Rudi, kenapa Pak Ganjar?
Memang apakah ada prestasi-prestasi khusus Pak Ganjar, karakteristik khusus Pak Ganjar yang wah ini modal pemimpin banget gitu?
Ya, yang pertama beliau ini kader partai.
Ya, kader partai. Sejelek-jeleknya kader partai itu pasti tetap loyal kepada ketua umum.
Ya. Nah, sehingga saya menilai Ganjar Pranowo ini layak untuk memimpin Republik Indonesia.
Satu, dari sisi prestasi, kalau ada yang bilang tidak ada prestasi, cara ngeceknya dari mana saya nggak tahu.
Yang kedua, dia berani dan tegas.
Berani dan tegar.
Ya, berani dan tegas.
Dan yang ketiga.
Itu sudah masuk dalam kata-kata Notonagoro.
Itu Notonagoro itu adalah Jongko Joyoboyo dan Ronggo Warsito itu selalu menyampaikan bahwa yang bakalan memimpin negara Republik Indonesia itu adalah yang ada hurufnya No, To, Go, Ro.
Kalau Ganjar ini dapat go no.
Nah, kalau gono itu bahasa Jawanya, bahasa Indonesianya adalah punya kekuatan.
Tapi karena mendukung Mas Ganjar, doa-doa Mas Rudi, kemudian Mas Rudi disangsi, Mas Rudi nyesel gak sih?
Sampai dipanggil ke Jakarta.
Enggak nyesel, enggak.
Karena itu bagian dari kedisiplinan organisasi.
Tapi saya selama memberikan dukungan pada
Ganjar Pranowo, tapi tetap saya sampaikan pada media.
Semua tergantung hak prerogatif ketua umum.
Nah, jadi sebetulnya sanksi itu tidak perlu dikeluarkan mestinya.
Karena saya kan boleh toh saya mendukung jenengan jadi presiden kan juga boleh.
Tetapi semua keputusan kan ada Ibu Ketua Umum.
Kecuali saya memaksakan kan gitu, kan tidak.
Jadi Mas Rudi merasa bahwa ya oke, sanksi saya terima.
Karena saya dianggap melanggar disiplin, saya terima.
Itu aja. Nah, kalau bicara sama Mas Rudi, ngomongin Mas Ganjar, oke tadi sudah.
Tapi ada kan ada satu kader lagi yang banyak diomongin ataupun.
Oh, bakwan. Nah.
Mbak Puan juga tidak ada persoalan.
Sepanjang dan selama ketua umum itu memberikan rekomendasi.
Hukumnya wajib bagi kader partai untuk melaksanakan dan memenangkan.
Tapi hubungan Mas Rudi sama Mbak Puan gimana?
Oh, tidak ada persoalan.
Nggak ada persoalan.
Tapi dekat, sedekat Mas Rudi dengan Mas Ganjar atau lebih dekat?
Sama, saya juga tidak terlalu dekat dengan Ganjar.
Sini sama Semarang jauh.
Saya Mbak Puan dengan saya juga jauh Jakarta kan gitu.
Kalau gitu kok tapi nggak ada muka Mbak Puan di sini gitu loh.
Lah kita kan yang kita pasang adalah bapak ideologis saya.
Ketua Umum PDI Perjuangan.
Gubernur Jawa Tengah.
Nah, saya kan sebagai ketua DPC.
Jadi menurut Mas Rudi, oh mungkin tidak ada konteksnya ketua DPR dicanangkan di sini itu belum ada gitu.
Kalau buat nanti buat sebentar buat Mbak Puan aja.
Termasuk nanti Mas Wali Kota Mas Gibran tak buatin di sini.
tak buatin ya
Rame Gitu ya kan. Ya. Iya.
Biar adil semuanya.
Ya karena anak-anak kan baru bisanya membuat ini kan gitu.
Tapi berarti ketika kemarin rame-rame tuh Mas sampai ke
Dipanggil ke Jakarta tuh Mas Rudi sebenarnya nggak takut ya?
Ya enggak lah.
Saya itu dipecat dari PDI Perjuangan pun.
Jadi ketua, jadi anggota partai pun saya tetap PDI Perjuangan.
Dan ketika pemilu saya pasti coblosnya PDI Perjuangan kok.
Tapi ketika mendukung Pak Ganjar itu Mas Rudi sempat mengkomunikasikan hal itu kepada Mas Ganjar atau enggak?
Kayak Mas Ganjar, saya dukung Mas Ganjar di
Nah, begini ceritanya itu sebetulnya.
Kan berawal dari rapat tiga pilar.
Nah, tiga pilar lainnya Zoom, termasuk saya.
Saya nanya, Pak Gub dapat undangan enggak?
Wong yang adakan rapat DPD.
Rasah di dawa-dawa.
Kan Diperpanjang. Dowo-dowo tuh apa namanya?
Oh, diperpanjang.
Artinya ya sudah, nanti kalau ada hal-hal yang anu.
Jenengan ndak usah komentar.
Saya saja yang komentar.
Karena ini prinsip.
Rapat tiga pilar itu terdiri dari struktur partai, legislatif, eksekutif.
Karena Ganjar ini adalah petugas partai yang ditugasi menjadi gubernur dari PDI Perjuangan, mestinya diundang.
Lah kalau ada pertanyaan kenapa Ganjar tidak diundang?
Inilah yang dianggap menyimpang dari.
Bukan peraturan saja.
Perintah ketua umum yang namanya rapat tiga pilar itu adalah struktur partai, eksekutif, legislatif.
Nah, ketika Ganjar tidak diundang kan saya ditanya wartawan.
Jangan bicara masalah yang lain-lain, menyalahkan yang lain-lain.
Karena prinsip saja sudah dilanggar kok.
Sebagai kader partai yang paham tentang
Kalau saya sudah sesuai dengan aturan-aturan partai dan perintah ketua umum.
Tetapi ketika ketua umum memutuskan yang lain.
Hukumnya wajib dilaksanakan dan dimenangkan.
Salah satu contoh wali kota.
Mas, ini saya lihat ada perahu-perahu.
Ini kayaknya asik nih ya dengan suasana yang adem, ayem.
Menyusuri Sungai Bengawan Solo boleh ya.
Diantar sama mantan wali kota Solo.
Boleh, Boleh. Boleh ya, Mas, ya?
Kita berarti langsung ke sana aja ya, Mas, ya.
Boleh ya, Mas ya? Yuk.
Ini sudah punya komitmen tiga hal.
Satu, jadi wali kota dan wakil wali kota tidak rebutan pekerjaan.
Yang kedua, tidak rebutan uang.
Yang ketiga, tidak rebutan pekerjaan, apa, proyek. Wah, ini sekarang udah dibawa Mas Rudi keliling menyusur sungai Bengawan Solo. Mas Rudi pada saat menata waktu jadi wali kota, menata Bengawan
Yang tidak punya sertifikat diberi tanah seluas 40 sampai 50 meter persegi bersertifikat.
Lantas dibeli stimulan untuk membangun rumahnya.
Sehingga 1751 ini hanya tinggal beberapa rumah saja yang belum karena hak milik.
Kalau hak milik aturannya yang menyelesaikan adalah pemerintah pusat. Pusat. Nah,
Setelah semuanya terelokasi, akhirnya kita usulkan dibuatkan parapet mulai dari Mojo sampai dengan Jebres sana.
Perbatasan antara Solo dan Karanganyar.
Nah, dari situlah bantaran sungai kan jadi belantara, hutan belantara.
Jadi tumbuh-tumbuhan liar banyak.
Nah, sehingga ketika saya selesai jadi wali kota,
Sesuai dengan apa yang diamanatkan.
Ketua umum saya harus merawat bumi. Nah,
Sehingga di sini ini sudah kita tanami pohon-pohon dan sudah kita tata.
Yang sudah kita beri paving untuk pejalan kaki itu kira-kira 1 kilo.
Dengan demikian air hujan itu tidak langsung masuk ke sungai.
Namun tetap ditampung di bantaran sungai itu dibuatkan sumur resapan.
Mas Rudi ini kan meneruskan estafet dari Mas Rudi.
Kemudian ke Mas Gibran.
Ya. Nah, itu sekarang melihat Solo yang sekarang seperti apa, Mas?
Ya, Solo sekarang kan pembangunannya kan banyak proyek strategis nasional.
Yang dibangun di Solo satu masjid yang baru.
Yang kedua, joglo yang dibangun dengan menaikkan rel kereta api.
Lantas ada yang di Solo Safari.
Nah, ini merupakan salah satu program-program yang di.
Diberikan kepada pemerintah Kota Surakarta dari pemerintah pusat.
Jadi tidak menggunakan APBD.
Tapi sejauh ini gimana Mas, menurut Mas Rudi sebagai pendahulu?
Politikus senior dari partai yang sama, gimana kerjanya Mas Gibran?
Ya, selama ini kan masih mengerel apa yang menjadi tugas dan tanggung jawab.
Sebagai wali kota, itu adalah kepala daerah, kepala pemerintahan Kota Surakarta.
Sekaligus petugas partai yang diberi amanat.
Menjadi wali kota Surakarta.
Pernah nggak sih Mas, Mas Gibran tuh minta wejangan sama Mas Rudi ngobrol?
Dan kita rapat tiga pilar sudah pernah kita lakukan dua kali.
Nanti setelah ini kita juga akan lakukan rapat tiga pilar.
Yaitu kepala daerah, wakil kepala daerah, struktur partai dan anggota legislatif.
Pada saat waktu berpasangan sama Pak Jokowi, itu kan juga.
Banyak nih Mas terobosan-terobosan yang dilakukan pasangan ini.
Pak Jokowi dan Mas Rudi, salah satunya itu relokasi ini loh Mas, prostitusi. Ya, jadi Ya.
Jadi begini, kita ceritakan sekalian aja.
Saya jadi wakil, ini sudah punya komitmen tiga hal.
Satu, jadi wali kota dan wakil wali kota tidak rebutan pekerjaan.
Yang kedua, tidak rebutan.
Uang. Yang ketiga, tidak rebutan pekerjaan, apa, proyek.
Semuanya kebijakan yang dibuat oleh wali kota.
Saya yang di lapangan, yang saya yang menjalankan.
Sehingga wali kota sebagai pengambil keputusan.
Wakilnya yang bisa melaksanakan keputusan itu.
Yang bisa diterima oleh masyarakat.
Dan masyarakat tidak merasa dirugikan.
PKL Banjarsari tanpa gejolak.
Menutup silir yang lokalisasi prostitusi itu sudah tidak ada gejolak.
Semua apa yang diharapkan oleh masyarakat kita penuhi akhirnya.
Solo sudah tidak ada lokalisasi lagi.
Nah, ini menarik karena Mas Rudi turun ke lapangan.
Apa sih Mas resepnya sampai melokalisasi banyak sekali?
Hal-hal yang biasanya tuh jadi ribut orang tuh.
Malah jadi ya udah begitu loh. Jadi.
Damai-damai aja gitu loh.
Jadi saya itu memberi resep kepada semua kader.
Termasuk Pak Jokowi sebagai presiden pun.
Dengan 7 C.
Tuh juicy, apa tuh?
C yang pertama, lakukan komunikasi yang intensif.
Kedua, lakukan koordinasi langsung.
Yang ketiga pasti menemukan solusi.
Kalau sudah punya solusi, baru sosialisasi kepada masyarakat.
Kalau sudah masyarakatnya yes, tidak ada.
Protes dan sebagainya, baru realisasi.
Setelah direalisasi, ini masih ada dua C.
Koreksi dan evaluasi kebijakan.
Nah, sehingga tidak pernah benturan dengan masyarakat.
Oke, jadi 7C itulah yang
7C yang menjadi modal.
Yang lainnya adalah saya ini mau mendengar.
Mau melihat baru berbuat.
Artinya mendengar keluhan masyarakat.
Setelah itu saya lihat di lapangan.
Baru kita rumuskan dengan Pak Jokowi.
Setelah itu punya rumusan kita komunikasikan pada rakyat.
Sudah solusinya sudah dapat, namun kita rakyat berikan solusi yang lain apa kira-kira.
Ternyata sama, baru kita sosialisasi.
Setelah sosialisasi selesai baru kita realisasi.
Nah, kalau sudah realisasi kebijakan itu tidak kita diamkan.
Pijakan itu kita kawal minimal 2 tahun. Oke.
Sehingga masyarakat betul-betul merasakan.
Apa yang menjadi kebijakan pemerintah.
Mas Rudi, tapi sedikit.
Ini masih soal Mas Rudi di karir politik Mas Rudi sebenarnya.
Karena sudah ditugaskan Bu Mega untuk menjaga Solo.
Apanya sih yang dijaga? Apakah suaranya PDI Perjuangan?
Atau mungkin marwahnya PDI jangan sampai hilang dari kota Solo atau apa?
ya yang pertama
Yang pertama.
Marwah PDI jangan sampai hilang dari kota Solo.
Karena Solo ini dulu adalah basis PNI dan basis PKI.
Nah, sehingga dengan PKI dibubarkan itu tentunya kita harus merawat.
Dan menjaga supaya apa yang diharapkan oleh Bung Karno.
Cita-cita pendiri bangsa ini bagaimana menyejahterakan Pak Marhen.
Artinya Bung Karno ini hanya kepingin Pak Mardani itu bisa mendengarkan lagi.
Bisa melihat televisi, dan bisa menikmati terangnya listrik.
Nah, itu yang kita lakukan termasuk menjaga lumbung partai PDI Perjuangan itu ada di Solo.
Karena Solo merupakan kota yang kecil, namun ini adalah kota yang bisa menjadi pertimbangan-pertimbangan menurut saya dunia.